Saat berdialog dengan peternak, tim Satgas Penanganan Penyakit Mulut dan Kuku Kabupaten Deli Serdang.
Menerima laporan dari warga Desa Sugiharjo, Kecamatan Batangkuis, Kabupaten Deli.
Ternak mereka menunjukkan gejala terpapar PMK.
Sapi mereka telah mengeluarkan air liur berlebih dan kehilangan nafsu makan.
Serangan PMK di desa itu berlangsung dengan cepat.
Seorang peternak bernama Supardi mengaku serangan PMK terjadi sejak 3 hari lalu.
Dari 3 ekor sapi yang terserang, kini sudah 15 ekor sapi miliknya mengalami gejala terserang PMK.
Warga telah melaporkan adanya serangan PMK pada Dinas Pertanian Kabupaten Deli Serdang.
Namun belum ada bantuan apa pun dari pemerintah kabupaten dan provinsi.
Guna mencegah penyakit semakin ganas, peternak memberi asupan jamu pada ternak.
Mereka juga membayar sendiri biaya untuk penyuntikan antibiotik.
Udah 15 ekor lah semua nih kena.
Awalnya 3 ekor.
Sekarang semua 15 ekor kena semua.
Belum ada, Pak.
Ya terpaksa kita sendiri lah, Pak.
Sikit-sikit lah cari mengobati ternak itu.
Pemerintah Kabupaten Deli Serdang mengaku tidak memiliki antibiotik dan vitamin untuk ternak.
Guna memulihkan kesehatan ternak dari PMK, mereka harus memintanya dulu pada Dinas Ketahanan Pangan dan Peternakan Pemerintah Provinsi Sumatera Utara.
Sejauh ini itu untuk apa itu belum ada kita terima informasinya, Pak.
Namun ini sekarang ini hewan yang sakit kita obati dan kita laksanakan vaksin sesuai dengan apa yang tersedia, Pak.
Itu belum bisa kita pastikan, tapi akan kita tinjau, Pak.
Akan kita cek nanti.
Apakah memang benar itu adalah gejala-gejala PMK.
Kita pastikan hari ini juga bisa kita cek, Pak.
Karena kita memang di Kabupaten Deli Serdang ini kalau dokter hewan kita itu hanya 7 orang, Pak.
Obat-obatan untuk penyakit ini masih ada tersedia di Medan rata-rata tempat penjualan obat, Pak.
Hingga Senin 4 Juli 2022, dari 102 ribu lebih ternak sapi yang ada di Kabupaten Deli Serdang,

Empat ekor mati dan satu ekor terpaksa dipotong.
Namun 2.050 sapi telah dinyatakan sembuh.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Deli Serdang, Sumatera Utara.